Kacamata Tati mana?
Biar tepos tapi keren kan, Mot?
Tadi gimana, Mak? Kuenya ada yang laku gak?
Katanya semua udah pada punya kue.
Ada yang beli.
Ada yang bikin sendiri.
Kue yang kagak laku nanti kasih sama encang mencing lo aja ya.
Kalau Ancing sama Ancang udah bikin kue sendiri, gimana, Mak?
Ya udah makan aja sendiri.
Assalamualaikum.
Tahu. Nyasar.
Yang beneran, tadi nyariin engkong. Ih, engkong batuknya gede banget.
Pamit ya, Mot. Saya mau mudik. Wah, semuanya pada pakai kacamata hitam. Keren nggak? Keren.
Yang lebih keren lagi kalau Kacamatanya dilepas, Pak. Kalau apa? Mot, lo mendingan beli kacamata sono.
Lebih keren, Bang. Kagak, biar tambah jelek. Pak, Bapak, nanti malam kita jalan-jalan yuk, Pak. Ke mana?
Ya keliling kota toh, Pak.
Mau ngapain? Ya lihat takbiran. Nonton takbiran di TV juga ada, Bu.
Mas, nanti buka puasa pakai apaan? Gado-gado. Besok pagi makan apaan? Gado-gado.
Masa dari kemarin gado-gado mulu? Mama sebenarnya pengen masak kari daging buat
Besok. Tapi Mah, jangan kari daging dah. Gigi palsunya Babe kan belum kuat makan daging.
Mau ke mana? Mau ke depan. Ngapain? Cari angin.
Waalaikumsalam. Bang Kasman, pasti cari engkong lagi ya? Iya.

maksudnya koq maksudnya kalau kita ngeluarin jakak pitras sebelum sholat id sebelum lebaran maksudnya kalo kita ngeluarin jakak pitras sebelum syolat id sebelum lebaran
Melengkapi ibadah puasa kita. Maksudnya, Kong?
Maksudnya kalau kita ngeluarin zakat fitrah sebelum sholat Id, sebelum Lebaran.
Puasa kita selama sebulan jadi lengkap.
Perkataan dan perbuatan kita kagak baik.
Semua jadi.
Kalau gitu, Ali harus keluarin zakat fitrah dong, Kak.
Kadang-kadang Alia suka berantem sama teman Alia.
Nah, zakat fitrah itu wajib bagi yang mampu.
Alia kan belum bisa cari nafkah sendiri.
Jadi belum mampu.
Jadi Bapak Alia bisa ngeluarin zakat buat Alia.
Jadi pahala Alia selama puasa afdol.
Kalau gitu tukang cendol juga harus ngeluarin zakat fitrah, Kong.
Iya kan dia bisa nyari nafkah sendiri.
Tuh, dengerin tuh, Bang.
Iya, nanti abang bayar zakat fitrah di masjid.
Be, gigi palsu Babe udah kuat belum?
Udah, emang apa?
Anu, rencananya besok Surti mau beli daging.
Nah, gitu dong, gua demen.
Daripada kari ayam mulu, gue bosen.
Lu ada duitnya kagak?
Nih, gua tambahin buat beli daging.
Makasih ya, Be.
Det, lagi istirahat toh?
Sama, gue juga lagi bingung.
Istri saya minta yang macam-macam lagi.
Sama, bini gue juga.
Gimana sih, Det? Main nyama-nyamain.
Aja.
oh gitu terserah
yang enggak udah
Apa-apa duduk di sini. Kagak apa-apa.
Buruan, lu mau cerita apaan? Situ duluan aja, Det. Gimana sih lu? Kan lu yang mau cerita.
Gak jadi, Det. Anu kan kita masih puasa. Udah baik.
Bobby. Kenapa, Mah? Dari tadi dipanggil-panggil nggak nyaut-nyaut. Bobby kira Mama manggil Engkong, bukan Bobby.
Nih, beli daging sapi ke pasar sekilo. Gue nggak ngerti, mah.
Masa beli daging sapi aja nggak ngerti. Mama aja yang beli. Mama kan mau masak ini loh, piye toh?
Saya mau nawarin kue kering buat Lebaran. Ini enak loh, saya buat sendiri. Sebentar ya.
Ini juga.
Ide, Bang Ojak keren banget kacamatanya.
Bang, anterin Bobby dong. Mana? Ke supermarket mau nyari daging sapi. Kalau nyari daging sapi mendingan di pasar.
Di supermarket mahal. Ah, sama aja harganya. Lagian kalau supermarket lebih enak, adem, nggak usah nawar. Yaudah, ya. Gue bukannya kagak punya duit, tapi tabungan gue emang gue lagi sayang-sayang. Buat kalau ada
Gampang, kasih aja sambal, pasti enak.
Bukan begitu maksud gua.
Sekali-sekali situ harus nyenengin istri.
Supaya dia tuh suka apa yang dia suka.
Wih, lagi pada ngeronda nih.
Man, dari mana, Man?
Bisa juga lo tahun ini bayar zakat.
Lu berdua udah pada bayar?
Oh, kalau saya udah dong.
Mumpung masih ada waktu.
Jangan lupa sekalian bayar buat anak dan istri.
Gue kagak makan daging dong besok.
Nah, ini apa?
daging banyak tuh dad
Seperti itu.
Yaudah, ntar sore saya suruh mantu saya nganterin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Temen mak bilang dia jadi ambil kuenya.
Jadi ntar sore lo suruh laki lo nganterin ya.
Mak.
Mau cobain.
Kak.
Tati mana, Mak?
Bang Cimot.
Nggak cocok.